Harga tes PCR turun, padahal dulunya sempat jauh lebih mahal.
Hal ini pun turut menuai rasa penasaran dari masyarakat.
Mengapa harga tes senilai Rp275.000 tidak diterapkan sejak awal?
PT Bio Farma menjelaskan bahwa biaya produksi dan bahan baku merupakan dua faktor utama penentu harga.
Dalam rapat dengar pendapat bersama dengan Komisi 6 DPR RI pada Selasa siang,
Direktur Utama PT Bio Farma Honesti Basyir menjelaskan kebingungan yang dihadapi para pemangku kepentingan dalam industri farmasi dan kesehatan pada awal pandemi.
Alat reagen yang langka ditambah dengan dasar penentuan tarif servis yang masih abu-abu, membuat harga tes PCR pun bervariasi. Merujuk pada instruksi Presiden yang dikeluarkan 15 Agustus lalu, polymerase reaction real time di Surabaya.
Honesti juga memaparkan bahwa 7 komponen pembentuk harga tes selain biaya produksi dan bahan baku.
Yakni biaya operasional, biaya distribusi, royalti, harga publish,
Harga e-katalog, serta keuntungan perusahaan.
Di mana pimpinan BUMN Farmasi ini mengatakan bahwa harga tes PCR bisa turun lagi.
Karena jumlah produksi dan model bisnis terus berkembang pula.
Sejak Agustus 2020, harga PCR kit yang belum termasuk pajak ini sudah turun 3 kali. Bagi penyedia layanan.
Awalnya Rp325.000, namun sekarang hanya sekitar Rp90.000 per tes. Yang sebelumnya menguji sampel sebanyak 2 hingga 3 kali, kali ini hanya melakukan pengujian satu kali. Dan layanan di
Untuk area Surabaya saat ini kita mungkin ingat di awal-awal pandemik harga ini kan sangat bervariasi.
Karena memang tidak ditetapkan oleh pemerintah, Bapak pimpinan.
Ada yang sampai 3,5 juta, ada yang 2,5 juta.
Juta, karena kebanyakan dari lab mereka juga membundling service ini.
Tidak hanya murni tes PCR, tapi juga ada fototoraks sebagai contoh.
Tapi alhamdulillahnya menurut saya pemerintah kemudian mengambil alih ini ya.
Menetapkan harganya sehingga harganya sekarang bisa kita lihat.
Dan menurut kami harga tes PCR yang ada di Indonesia ini adalah yang termurah.
Kalau kita bandingkan dengan tetangga seperti Thailand, Malaysia, Singapura.
Malah juga beberapa negara, kemarin saya mendapat kesempatan untuk bertemu dengan partner di Emirat Arab.
Itu juga harganya jauh lebih mahal daripada yang kita hadapi di sini.